Mari Pak RW.
Pak, nanti pas pemilihan pilih saya ya.
Kagak ada selebaran kayak ginian.
Habis, Pak. Mari.
Kenceng juga modal si Pur. Banyak selebarannya.
Mau ke mana lu? Terserah saya tuh.
Kakak Ani, kalau gitu Rika berangkat dulu ya.
Dadah, Kakak Surya.
Kamu ngapain sih bantuin Mas Pur?
Ih, lawannya Mas Pur itu Kang Tisna.
Kan kasian kalau Mas Pur kalah.
Tapi aku gak suka kamu bantuin Mas Pur.
Kalau gitu, aku bantuin Kang Tisna ya.
Ntar kamu capek.
Ih, tapi aku seneng bantuin.
Oke. Sekarang kamu pilih.
Mas Pur, Tisna, atau aku?
Ih, apaan sih?
Ngapain lo berdua deket-deketin gua?
Jadi tim sukses gue ya.
Mendingan jadi tim sukses saya aja.
Gua kagak mau.
Bantuin gue jadi ketua panitia 17-an ya.
Wah, dengan senang hati, cuy.
Tapi beli es dawet aku dulu ya.
Ya udah bikinin satu.
Masa beli satu, beta sih ngasih beli.
Bantuin saya jadi ketua panitia Agustusan ya.
Tapi beli es dawet aku dulu, cuy.
Kalau gitu bikinin satu.
Saya juga mau.
Ah, dasar pengkhianat.
Gue nggak jadi beli.
Mau tipu-tipu lagi.
Jangan gitu dong.
Juga jadi beli, John.
Tadi aku ditawarin jadi tim suksesnya Purama Tisna.
Ya, gue juga.
Kalau ditawarin es dawet gratis, mau?
ya aku mau
Thank you.
Thank you.
Thank you.
ya aku mau
ya aku mau
ya aku mau
ya aku mau
ya aku mau
Spaghetti di tempat yang aku bilang itu enak.
Kamu masih marah sama aku gara-gara soal Tisna dan Pur?
Gitu dong, baru aninya aku.
Ih, apaan sih?
Orang.
eh nek bang
Kagak. Ah, kalau gitu.
Ya udah, aku pulang dulu ya.
Tapi ntar malam kita jalan lagi.
Ya, tapi nanti malam aku mau lihat pemilihan ketua panitia 17-an.
Oke deh sayang.
Lu bakal.
Pilih yang mana? Nomor 1 apa nomor 2?
Siapa aja deh, Be.
Yang penting tetap kudu ada bagian kuenya.
Kalau gitu lo milih dua-duanya ya?
Mai kagak milih.
Mai capek abis nganterin kue.
Lah, kalau lu kagak milih, suara lu gimana?
Suara Maya baik-baik aja, Be.
Pak RW, Haji Murad.
Jangan lupa ya, nanti milih saya.
Mari Pak RW.
Pak, nanti pas pemilihan pilih saya ya.
Kagak ada selebaran kayak gini.
Kenceng juga modal si Pur.
Mungkin bisa menang dia ntar.
Belum tentu, Pak.
Kemenangan itu kagak diukur dari banyak atau kagaknya selebaran.
Kakak Pur, Kakak Obet.
Makasih banyak ya.
Barangnya ini banyak yang suka.
Rika doain Kakak Pur menang.
Jangan takut, kita kalahin pas kampanye.
Gua kagak suka punya temen cemen.
Kata bapak saya nggak cemen ah.
Itu kata bapak lo, lo kudu buktiin.